Kayaknya gue dapat solusi baru ini untuk.
Pengganti atraksi singa. Hehehe. Yes.
Apa lagi dong? Cari yang lain yuk. Yuk.
Bos, lapor bos. Gawat bos, gawat. Singa kita kena muntaber bos. Jadi.
Atraksi singa harus kita batalkan, Bos. Aduh, nggak bisa. Soalnya tiketnya udah dijual.
Waduh. Saya bisa digebukin sama penonton yang banyak begini. Pokoknya cari singa yang lain. Tapi.
Bos, cari ke mana, Bos? Kalau saya bilang cari, cari. Siap, Bos. Pokoknya kalau singanya nggak dapat,
Kayaknya gue dapat solusi baru ini.
Untuk pengganti atraksi singa.
Wah, ada topeng tuh.
Gue liat.
Ini lucu banget.
Yang buncit.
masa beli kayak ginian sih
Kayak anak kecil aja.
Udah dong, Cit.
Jangan kayak anak kecil gitu dong.
Lo pikir kalau nahan napas gue bakal beliin?
Ntar keluar dari bawah lagi.
Yang ini berapa, Bang?
Ribu.
gue yang itu
Bang, topengnya satu berapa?
Nah, gini kan seru jadinya.
Yuk, buruan yuk.
Kakak mau beliin sesuatu buat kamu.
Kamu tunggu di sini ya.
Yang lama-lama ya.
Aduh, mudah-mudahan aja dia cantik.
Biar gondok tuh si Citra.
Katanya pertunjukan seru tuh di sana.
Kalau dilihat dari bodinya sih cantik.
Citra sih lewat sama Maya.
Yuk, malah bengong lagi lo.
Loh, ini kenapa?
Kasian banget kelinci.
Kan kesempitan.
Aman, cepet kabur ya.
Pada ke mana kelinci-kelinci gue?
Weh, anak kecil.
Lu ngapain tuh kelinci-kelinci gue?
Ngapain lu lepas-lepasin semua?
Biar dia suruh ganti rugi.
Papa lucu deh.
Hei, lepasin dia anak.
Dia itu nggak tahu apa-apa.
Semua kerugian saya bayar.
Bayarnya semua.
Makasih ya, Om.
Om anak kecil atau orang tua?
Oh iya jelas orang tua dong.
Lihat dong jenggotnya tuh. Wah.
Jenggotnya aja udah kayak jenggot kambing.
Kamu kok kecil?
Iya, memang dari sononya.
Saya takut sama orang tadi.
Galak. Oh, gak usah takut.
Sekarang kamu aman.
Azan aman. Kunci.
Oh, kalau kelinci mah biarin aja dia lepas ke hutan.
Sekarang kamu ikut sama Om cari mama kamu.
Om tahu Mama Tarzan di mana?
Mama kamu lagi nunggu di tempat.
Oh, mama kamu itu juga oh temannya Om gitu.
Oh begitu.
Om. Wah, Om hebat.
Oh begitu, Om sahabat Tarzan.
Tapi Om, kata kakak, Raja harus tunggu di sini.
Kakakmu juga teman om kok.
Katanya tadi nggak apa-apa kalau jalan sama Om.
Begitu ya, Om.
Aduh, Tarzan di mana?
Kakak bawa sesuatu.
Pulang aja, pulang.
pertunjukan akan segera sayang
Pertunjukan.
Akan segera saya mulai. Sabar, saya mohon sabar sebentar lagi ya. Woi, buruan dong mulai. Lama amat sih bikin pertunjukan, niat gak sih?
Iya, sebentar lagi, tunggu sebentar lagi.
Si Maya sama aja berangasnya kayak si Citra.
Apa jangan-jangan semua cewek sekarang galak-galak ya?